Saudara, pemerintah Provinsi Jawa Tengah menggelar musyawarah rencana pembangunan.
Dengan tema peningkatan perekonomian daerah yang berdaya saing dan berkelanjutan.
Musrenbang ini juga menampung masukan dari elemen masyarakat.
Musyawarah Rencana Pembangunan kembali digelar pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Selain menyesuaikan target sesuai dengan visi dan misi,
Musrenbang juga membahas beragam hal sesuai kebutuhan masyarakat.
Sementara itu, secara kinerja, nilai Sakip dan reformasi birokrasi Jawa Tengah dinilai bagus.
Tetapi harus tetap konsisten agar terjaga dengan baik.
Sedangkan Mall Pelayanan Publik Digital Jawa Tengah ke depannya diharapkan didorong untuk terus tumbuh.
Ke depan lebih banyak instansi di Jawa Tengah yang memiliki zona integritas.
Serta terus mendorong birokrasi yang berdampak bagi masyarakat.
Ke depan perlu ada penjagaan konsisten agar kinerjanya tetap baik.
Yang kedua, harapan kami Mall Pelayanan Publik dan MPP digital di Jawa Tengah ke depan bisa didorong untuk terus tumbuh.
Kemudian yang berikutnya saya senang tadi kami melihat rumah sakit yang telah mempunyai label WBBM.
Harapan kami ke depan, ada banyak instansi yang zona integritasnya bisa dibangun dengan baik.
Sehingga ke depan bisa mendorong WBBM dan WBBK bisa tumbuh di
Sedangkan PJ Gubernur Jawa Tengah Nana Sujana mengatakan
Musrenbang Jateng kali ini mengusung tema peningkatan perekonomian daerah yang berdaya saing dan berkelanjutan.
Musrenbang ini melibatkan berbagai elemen masyarakat hingga bupati dan wali kota di Jawa Tengah.
Ini didasari ya, jadi kita ada tema ya, tema Musrenbang yang sudah sesuai.
Dokumen rencana RPD.
Adapun tema dari Musrenbang ini adalah peningkatan perekonomian daerah yang berdaya saing dan berkelanjutan.
Didukung oleh SDM yang berdaya saing juga dan berkarakter.
Selain itu, Musrenbang ini mendasari masukan berbagai elemen masyarakat.
55 masukan dari masyarakat.
Dialog interaktif dengan kabupaten kota juga akan dilakukan untuk mengetahui prioritas setiap daerah di wilayahnya.